Sudah ada koresponden CNN Indonesia Miftah Farid di Masjid Al-Akbar Surabaya, Jawa Timur.
Farid, bagaimana jalannya sholat Id pagi hari ini di sana?
Yuda dan Gea, suasana di sini sangat ramai dan ini menjadi pengalaman pertama bagi saya sejak pandemi COVID-19.
Meliput di Masjid Al-Akbar Surabaya ini.
Di beberapa kali sholat hari raya, terutama juga Idul Fitri, Idul Adha, suasananya tidak seramai ini.
Ini merupakan hal yang spesial bagi umat Islam di Indonesia, khususnya juga di Surabaya.
Karena ini merupakan sholat pertama di masa endemi setelah pemerintah pusat mencabut status pandemi COVID-19 menjadi endemi.
Anda bisa melihat dampak dari pencabutan ini menunjukkan bahwa antusias masyarakat untuk datang ke masjid.
Menunaikan sholat Idul Adha sangat ramai, bahkan panitia penyelenggara sholat Idul Adha di masjid ini.
Memperkirakan ada 40.000 umat Islam yang datang ke Masjid Al-Akbar Surabaya ini.
Dan ini bisa dilihat pantauan pandangan saya sejak tadi pagi, suasana sangat ramai.
Bahkan masjid halaman sampai bagian luar sudah tidak bisa menampung sekian banyak umat Islam yang datang untuk menunaikan sholat Idul Adha pada tahun ini.
Bahkan tadi pengurus masjid sudah membuka lantai 2 untuk mengakomodasi banyaknya jamaah yang datang.
Bukan hanya dari Surabaya, Yuda dan Dea, ada beberapa di antara mereka dari Pasuruan, dari Sidoarjo, dari Gresik.
Yang sengaja datang ke Masjid Al-Akbar Surabaya ini, salah satu masjid terbesar di Indonesia, untuk menunaikan sholat Idul Adha.
Tadi sudah dibuka di lantai 2 untuk dilakukan sholat juga di sana untuk menampung sekian banyak orang yang datang.
Sehingga ini menjadi hal baru, hal yang membahagiakan bagi warga Surabaya dan sekitarnya.
Mereka bisa kembali berkumpul sesuai dengan apa yang mereka lakukan sebelum pandemi COVID-19 terjadi.
Ini merupakan pemandangan baru bagi saya sejak pandemi berlalu.
Dan ramainya ini juga diakui oleh panitia penyelenggara ibadah sholat Idul Adha tahun ini.
Karena mereka tahun ini mampu mendapatkan kepercayaan dari masyarakat Surabaya dan Jawa Timur untuk menyembelih.
Sekitar 45 kambing dan 30 ekor sapi yang salah satunya, Dea Yuda, berasal dari Presiden Joko Widodo.
Sapi seberat 1 ton 150 kg yang nantinya akan disembelih dan dibagikan dagingnya kepada seluruh warga yang datang.
Di Masjid Al Akbar ini dan juga warga-warga sekitar yang ada di Surabaya, Gresik, dan Sidoarjo.
Baik, Miftah Farid, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Surabaya. Selamat bertugas kembali.